Ya, untunglah kamu mogoknya di sini.
Coba dalam perjalanan.
Kamu pasti akan kerepotan.
Kamu masih marah ya sama Mas?
Enggak juga sih.
Ya kalau enggak juga berarti.
Iya juga dong.
Ini sebenarnya saha?
Monde atau koki?
Ya sebenarnya sih Mondi, Mam.
Cuman kan Oki ini temenan deket sama Mondi.
Ah, tapi Oki tuh cungkring.
Ya jadi caranya aku buat deket sama Mondi.
Zamannya anak-anak sekarang.
Sok atuh telepon, telepon lah.
Cari jalan keluar.
Tapi gak apa-apa kan?
Itu masih sakit.
Lo kalau patah kayak gini.

Mana Ki?
Lagi di rumah sakit ini.
Gue lagi nengokin temen yang lagi sakit sih.
Bareng Ivan sama Mondi.
Terus kecelakaannya gimana?
Ya lumayan parah sih, Bel.
Ini kakinya harus dioperasi.
Oh ya Allah.
Yaudah deh, kalau gitu gue ke sana aja.
Ke rumah sakit sekalian gue bawain lo pada makanan.
Pasti belum pada makan kan?
Wah, boleh banget tuh.
Tapi emang gak ngerepotin kamu apa, Bel?
Ya enggak lah, ngerepotin apa sih?
Santai aja lagi.
Yaudah kalau gitu gue minta alamat rumah sakitnya.
Sama nomor kamarnya ya.
Oke deh, yaudah ntar gue WA ya.
Ya, sama-sama, Bel.
Kecelakaan malahan girang saha.
Temennya sih yang kecelakaan.
Jadi temennya dirawat di rumah sakit, tapi ada Mondi.
Aku pergi ya, Mam.
Bella, Mami teh bilang ya.
Sok, kamu boleh berusaha pepetin si Mondi.
Tapi jangan dipaksa.
Kalau memang ada target lain ya sudah cari aja.
Cowok yang ganteng.
Yang seganteng si Monde.
Tapi jangan paksa sama si Monde.
Ya, kayak begini nih hasilnya.
Ngelamun wae siga orang sarap.
Masa lebih gaul grupnya Asomai.
Yaudah, kalau gitu.
Biar dapet cowok yang ganteng.
Itu, Mami masih ada sisa.
Dari endorse seminggu yang lalu.
Parfum pemikat jantan.
Ya, untunglah kamu mogoknya di sini.
Coba dalam perjalanan.
Kamu pasti akan kerepotan.
Kamu masih marah ya sama Mas?
Enggak juga sih.
Ya kalau enggak juga berarti ya juga dong.
Insya Allah aku menguatkan diri aku sendiri untuk nggak marah lagi sama Mas.
Mau sampai kapan sih aku harus marah sama Mas?
Masa aku sebagai hambanya gak bisa memaafin kesalahan orang lain.
Tapi yang aku sadari,
Aku itu hanya.
Hanya perempuan biasa, Mas.
Yang seumuran aku kalau lagi ngambek maunya dibujuk.
Ya aku minta maaf itu kekuranganku, Mas.
Maafin aku ya, aku pengennya dibegituin.
Supaya kamu membatalkan gugatan cerai.
Aku gak tahu aku harus jawab apa.
Tapi Mas seorang pria dewasa.
Mungkin lebih tahu harus seperti apa dan bagaimana.
Rev, aku kayaknya mau wudhu dulu deh.
Mandinya sebelah mana ya?
Sebelah situ, Tante.
Oh gitu.
Bentar ya, Sin, Rev.
Re, bokap lo udah jalan pulang belum?
Nah itu gue gak tahu deh.
Gue takutnya bokap lo ada meeting atau apa gitu kan.
Iya deh, bentar ya.
Ya, gimana ya kalau Reva tahu Adriana ada di sebelah aku?
Halo, Pi. Papi udah di mana?
Papi dalam perjalanan pulang sih.
Pi, mendingan nanti papi gak usah beliin makan aja deh, takutnya gak keburu juga.
Nanti Reva bisa suruh Bisurti masak atau nggak suruh Bisurti beli makanan.
Aduh, tapi jadi gak enak sama kamu.
Papi takut kamu kelamaan nungguin papi.
Kamu pasti udah lapar ya?
Nggak terlalu, kopi masih bisa nahan.
Emangnya papi masih lama?
Papi ada di mana sih?
Emang papi udah
em belum sih
Terus nanyain Mas B suruh pulang.
Kayaknya Reva jaga-jaga banget nih.
Dia pasti takut kalau bokapnya kerayu lagi sama gue.
Berarti gue harus kasih tahu mama biar nanti pas nyampe rumah.
Aduh, aku juga gak tahu deh, Sin.
Feeling gue sih ini cuma akal akalan Adriana aja.
Dia pasti sengaja ngerayu-rayu bokap gue.
Biar abis itu bokap gue kan jatuh hati lagi sama dia.
Justru ini tantangan yang bagus buat kita.
Kalau kita bisa nyelesain tantangan ini.
Tantangan apaan sih?
Ih, tante kadang-kadang suka kepo deh.
Gak apa-apa ini antar Cindy sama Reva.
Kalian suka rahasia-rahasiaan aja deh.
Tangan siapa yang nyentuh
Ini duluan, dia yang kalah.
tuh udah ngelakuin
Selamat ya, Boy. Lo udah ngelewatin.
Oh ya Mas, makasih ya udah mau nganterin aku sampai ke rumah.
Mas juga ngucapin terima kasih karena kamu mau dianterin Mas.
Sebaiknya kita sama-sama introspeksi aja dulu, Mas.
Kita sama-sama benahin diri kita sendiri.
Allah memberikan jalan yang terbaik buat kita berdua ke depannya seperti apa.
Dan kita juga harus tawakal, Mas.
Aku sangat sangat bimbang dan gak tahu apa yang harus aku lakuin.
Aku serahkan semuanya kepada Allah.
Dan aku selalu berdoa.
Ya Allah, berikan yang terbaik buat hamba.